Pewarisan modalitas ini berupa warisan basis massa, warisan birokrasi, dan warisan program unggulan yang merupakan modal yang paling mempunyai efek yang relatif akbar.
Karena kita merasakan itu gitu loh.